Seorang tukang bangunan dilaporkan terperosok ke dalam lubang septic tank saat sedang merenovasi rumah.
Di Kampung Rawabadung, Cakung, Jakarta Timur, Minggu siang.
Diketahui korban atas nama Rian, warga Banyumas.
Ia jatuh ke dalam lubang sedalam 10 meter saat sedang membobok wastafel.
Namun tiba-tiba lantai dipijak amblas hingga menimbun dirinya.
Mengetahui kejadian itu, sejumlah rekan korban sempat memanggil dirinya namun tak ada respon.
Upaya penyelamatan sempat dilakukan rekan korban.
Namun kondisi dasar lubang yang terus amblas membuat rekan-rekan korban tak berani melanjutkan evakuasi.
Setidaknya ada sejumlah puing berukuran besar yang menutup lubang tangki septik sedalam 10 meter itu.
Petugas berupaya mengangkat material yang menimbun tubuh korban.
Hingga Minggu malam, 3 tim rescue dari petugas Gulkarmat Jakarta Timur.
Dikerahkan untuk mengevakuasi pekerja bangunan yang terperosok ke tangki septik ini.
Secara bergantian, petugas terjun ke dasar sumur yang dialihfungsikan sebagai tangki septik ini.
setelah sepuluh jam upaya petugas menemukan seorang penyelamatan yang terperosok
Membuahkan hasil.
Jenazah Rian, pria asal Banyumas ini berhasil dievakuasi petugas.
Saat ditemukan, jenazah korban dalam posisi tertimbun puing.
Diameter lubang septic tank yang hanya sekitar 1,5 meter.
Membuat petugas kesulitan mengevakuasi korban.
Korban berhasil kita angkat. Kita sudah

Dari tadi pada pukul 9.45 pagi hari sampai 19.25.
Dengan penuh tantangan, yaitu korban tertumpuk.
Oleh puing-puing bongkahan cor yang cukup lumayan besar.
Namun kerja keras.
Setelah dievakuasi, jenazah korban dibawa ke RSCM untuk diotopsi.
Hardiansyah Bernadi, Jakarta.